Jawa Tengah, setelah ribuan pekerja pabrik semen di Rembang, Jawa Tengah dirumahkan, banyak pengangguran di sekitar pabrik.
Selain itu, pedagang di wilayah ini terkena imbas dihentikannya operasi pabrik semen tersebut.
Kondisi pabrik semen yang proses pembangunannya dihentikan ini tampak lengang dan tidak terlihat adanya aktivitas pekerja.
Hal ini terjadi karena 3.500 pekerja dirumahkan setelah izin operasi pabrik semen di Rembang, Jawa Tengah tersebut dicabut.
Akibatnya, ribuan pekerja menjadi pengangguran.
Bukan hanya itu, pengurangan pekerja tersebut juga berdampak pada keberadaan warung di sekitar pabrik.
Sejumlah warung yang biasanya menyediakan kebutuhan makan bagi para pekerja kini bahkan tidak berjualan.
Pabriknya ditutup itu, jadi sekarang sepi, penghasilannya juga menurun. Oh gitu.
Terus setiap harinya aktivitasnya apa?
Mbak terus ini, Pak? Ya wes, tengok-tengok di sini, Mas, gak ada kegiatan, gak ada orang.
hal ini membuat warga sepenuhnya
Sekitar pabrik miris. Sutrisno misalnya, beberapa hari lagi akan dirumahkan oleh pihak pabrik.
Ya, sampai sekarang saya masih aktif di sana, cuman saya tinggal beberapa hari lagi sudah kena surplus, Pak.
Karena itu pabrik katanya sudah ditutup.
Untuk itu tidak ada lanjutan, jadi saya ya takut kehilangan kepekerjaan, Pak.
Sementara itu, warga yang mendukung pabrik semen tetap berdiri terus meminta.
Pabrik merekrut kembali ribuan warga di sekitar pabrik.
Kalau saya tidak setuju, Pak, karena anak-anak saya itu sudah banyak yang kerja.
Kalau diberhentikan bagaimana nanti Pak nasibnya Pak?
Kalau disuruh bertani, Pak, tidak mungkin mau, Pak.
Harapan saya harus dikembalikan lagi pabrik semen di Rembang.
Jangan sampai berhenti, harus dilanjutkan.
Ribuan warga Rembang berharap pabrik dapat kembali beroperasi.
Sebab banyak warga yang menggantungkan hidup mereka pada pabrik semen.